Perbedaan pandangan soal instrumen apa yang digunakan oleh DPR untuk mengusut kasus Jiwasraya masih berlangsung.
Meskipun kemudian akhirnya DPR menyepakati pembentukan panja.
Sementara partai oposisi atau yang di luar pemerintahan tetap berupaya kasus Jiwasraya diusut dengan mekanisme pansus.
Sejauh mana kemudian DPR dapat mengusut kasus Jiwasraya?
Atau jangan-jangan perdebatan soal pansus dan juga panja seperti tadi saya sudah jelaskan kepada Anda.
Ini hanya untuk kepentingan dan juga gimmick politik semata.
Kita akan coba dalami malam hari lebih jauh lagi, panja atau pansus.
Kita akan bahas bersama dengan Bang Syarif Hasan, Wakil Ketua Umum Partai Demokrat.
selamat malam bang syarif
selamat malam mas syarif
Terima kasih Bang sudah hadir.
Baik Bang, terima kasih sudah hadir di Layar Demokrasi malam hari ini.
Semoga sehat-sehat Bang Syarif.
Dan saya juga masih mencoba untuk menghubungi Bung Deddy Sitorus, politikus PD Perjuangan.
Tapi belum tersambung, tapi saya akan mulai dengan Bang Syarif Hasan.
Bang, yang jelas panja sudah diketok palu oleh komisi-komisi di DPR.
Tapi kan Demokrat masih pengen, masih ngotot adanya pansus, Bang.
Apakah tetap kukuh bahwa ini bisa diperjuangkan lewat pansus?
Atau kemudian ya memang mau dikatakan apa lagi?
Ya sudah panja, ya sudah panja saja.
Ya, di DPR itu hak politik bagi anggota DPR itu ada macam-macam.
Mulai dari tingkat paling bawah sampai dengan tingkat paling atas.
Tingkat paling atas adalah.
Menyangkut masalah hak angket dan sebagainya.
Interpelasi, hak menyatakan pendapat.
Kemudian hak yang paling bawah yaitu hak bertanya. Oke, hak bertanya. Hak bertanya.
Hak bertanya dan panja.
Nah, jadi pansus hierarkinya di atas.
Sangat di atas.
Dan nah, kami memiliki suatu pandangan bahwa kasus Jiwasraya ini kan luar biasa.
Hampir 13,7 triliun yang uang rakyat yang harus dipertanggungjawabkan kepada masyarakat.
Nah, tentunya masyarakat menanti-nanti apa sebenarnya yang terjadi dengan Jiwasraya.
Bagaimana dengan uang nasabah itu?
Bagaimana pertanggungan jawab?
Ini kan uang rakyat.
Harus dipertanggungjawabkan kepada rakyat.
Haruskah lewat pansus jawabannya? Kenapa tidak panja saja?
Karena kasus ini kan besar.
Jadi tentunya lebih bagus, lebih komprehensif kalau lewat pansus.
Mengapa lewat pansus?
Karena kalau dengan pansus itu skopnya lebih luas.
Semua fraksi akan terlibat di situ.
Dan pimpinannya akan bertanggung jawab kepada pimpinan DPR.
Nah, kemudian yang paling substansi di situ yang akan tata cara pekerjaannya itu bisa melakukan rapat kerja.
Dan kalau ada seseorang ataupun institusi yang dipanggil dan tidak mau hadir setelah diperingatkan, itu bisa ada efek unsur.
Ada unsur hukumnya di situ.
Jadi Bang Syarif, apa kecurigaan Partai Demokrat sampai kemudian ini harus diungkap lewat pansus begitu?
Tapi sementara kan kita lihat tampaknya peta politiknya di DPR, fraksi pemerintah mayoritas menginginkan panja.
Transparansi kepada rakyat.
Artinya ada ditutup tutupi menurut Anda?
Ya, kita sebaiknya kita tidak boleh prejudice.
Tetapi ini adalah kasus yang besar.
Sebaiknya dipertanggungjawabkan kepada rakyat.
Dibuka kepada rakyat.
Bahwa sebenarnya yang terjadi itu demikian.
Kalau kita tidak prejudice.
Tetapi sekaligus ini untuk menjawab rumors yang terjadi di masyarakat.
Ini kan juga bagus.
Banyaklah rumor di masyarakat ya.
Ya, salah satunya dikatakan juga Demokrat katanya.
Ada kaitannya karena ini.
karena menurut pak jokowi sepuluh tahun yang lalu
Jadi sebaiknya dibuka saja.
Rakyat tentu akan menanti nanti dan akan bijaksana akan menilai.
Oh, kalau itu dibuka secara transparan.
Tentu juga rakyat akan berterima kasih tentunya.
Dan ini kan harus dipertanggungjawabkan pada rakyat.
Triliun itu adalah sesuatu jumlah yang sangat luar biasa.
Jadi saya pikir akan lebih bagus.
Nah, kalau pembentukan panja.
Panja ini kan skopnya terlalu kecil.
Oke, nanti kita bahas soal itu.
Tapi yang jelas tidak mau prejudice.
Tapi transparansi dikedepankan bisa lewat pansus.
Kita tanyakan ke Bang Deddy Sitorus.
Politikus PD Perjuangan, anggota Komisi 6.
Bang Deddy, selamat malam.
Selamat malam, Reinhard.
Hasan, selamat.
Kami sebetulnya menunggu Bang Deddy hadir malam hari ini.
Kita lanjutkan Bang Deddy lewat sambungan telepon.
Jadi begini, Bang.
Tidak mau prejudice kata Bang Syarif Hasan tadi.
Mengapa kemudian seolah olah isu Jiwasraya ini dilokalisir hanya di level panja saja?
Tidak menggunakan pansus.
Sebenarnya begini ya.
Tetapi kan begini.
Sebelum reses kemarin tahun lalu.
Ya, penutupan masa sidang pertama.
Kan memang kita masih sepakat dengan pansus.
Dan tetapi kan pada saat itu anggota mengusulkan agar disurati ke pemerintah mempertanyakan kasus ini.
Ya, karena di Komisi 6 kita sudah menerima.
Nasabah yang mengadu, kita sudah memanggil direksi Jiwasraya.
Lalu kan kemudian ternyata kejaksaan bekerja dengan cepat.
Ya, kemudian Kementerian BUMN juga bekerja dengan cepat.
Jadi urusan Jiwasraya ini kan ada tiga hal penting sebenarnya.
Yang pertama itu proses penegakan hukum.
Kita ingin memastikan bahwa semua yang terlibat bertanggung jawab secara hukum maupun apa namanya.
Kebijakan.
Itu mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Itu yang pertama.
Yang kedua, bagaimana pemerintah dalam hal ini Kementerian BUMN memastikan kembalinya dana nasabah.
Dan menyelamatkan korporasi Jiwasraya.
Nah, kita di DPR itu apa namanya yang paling penting buat kita adalah tentu bagaimana mencegah hal ini terjadi di masa depan.
Ya, kita belajar dari apa namanya situasi ini.
Di masa depan tidak terulang lagi.
Apakah melalui kebijakan atau legislasi ya.
Atau yang lain.
Tapi kan sejak awal kan PDI Perjuangan sebetulnya agak kontra dengan kalaupun dibuat pansus, Bang Deddy.
Ya, karena situasinya tadi berbeda.
Kan awal-awal kita mengusulkan persoalan ini.
Karena ternyata kan penegakan hukumnya udah berjalan begitu cepat dan advance.
Kita lihat kejaksaan langsung gelar perkara.
Ada konfes.
Bpk juga menyebutkan semua data-data yang kita sudah tahu gitu ya.
Bahkan sekarang sudah lebih jauh.
Sudah ada 5 orang tersangka.
Kejaksaan itu sudah sampai pada pemeriksaan para broker.
Sudah ada penyitaan aset.
Sudah ada penyitaan lahan sampai berapa itu?
Ya kalau saya nggak salah atau berapa.
Jadi sangat advance gitu ya.
Di sisi lain pihak pemerintah juga melalui Kementerian BUMN.
Sudah sangat advance dengan tiga opsi paling tidak yang sudah kita disampaikan ya. Yaitu yang pertama.
Iya, silakan kami dengarkan, Bang Deddy.
Yang pertama, apakah itu melalui restrukturisasi, apakah itu melalui holdingisasi, ataupun melalui katakanlah penyertaan modal negara, misalnya begitu. Jadi Anda mau katakan bahwa
Jadi Anda mau katakan bahwa karena secara hukum juga sedang diproses, sementara secara paralel juga BUMN, Kementerian BUMN juga tengah berupaya.
Jadi tidak perlu ada urgensi pansus, maksud Anda begitu.
Tapi kan kalau kita bicara transparansi yang tadi disinggung oleh Bang Syarif, bagaimana soal transparansi untuk mengecek ke mana uang hampir 13 triliun itu, Bang Deddy Sitorus?
Kalau persoalannya adalah transparansi, sudah pasti lebih transparan di penegakan hukum dong.
Kalau pansus enggak menurut Anda?
Panja nanti panja Komisi 3 misalnya mengawasi itu benar-benar.
Apakah proses hukum yang terjadi di persidangan ya itu memang memenuhi.
Ekspektasi dari DPR atau apakah ada informasi yang berbeda dengan DPR?
Nanti kita tentukan sikap berikutnya.
Tapi kalau pada titik ini memang menjadi redundant gitu loh Mas, jadi tumpang tindih.
Misalkan ya dalam proses persidangan yang begini cepat, proses korporasi yang begini cepat, kita harus memanggil misalnya para tersangka, para aparat kejaksaan, BUMN.
Ini kan jadi ada dua proses sama yang tumpang tindih.
Jadi kerja kita adalah mengawasi soal transparansi itu.
Di situlah tanggung jawab politiknya Kementerian BUMN.
Lalu memastikan uang nasabah itu kembali.
oke baik bang deddy saya ke bang syarif hasan kalau gitu
Bagaimana Bang Syarif?
Buat apa lagi ada pansus kalau kemudian seluruh aspek sebetulnya untuk Jiwasraya ini sudah bekerja dan tadi dikatakan oleh Bang Sitorus sudah berupaya sedemikian rupa ya, baik dari Kementerian BUMN dan juga dari proses hukum.
Saya setuju bahwa.
Menyangkut tentang proses hukum itu bisa dilanjutkan.
Saya setuju juga bahwa kita harus jangan hal ini jangan terjadi.
Oke, yang tidak setuju apanya?
Yang kami tidak setuju adalah kita ingin tahu, rakyat itu ingin tahu proses terjadinya persoalan ini kok tidak akan terungkap.
Karena yang akan terungkap nanti itu adalah outputnya saja.
Output hasilnya, misalnya tersangkanya, tersangkanya siapa?
Yang kedua misalnya terjadi penyimpangan.
Penyimpangannya apa. Tetapi proses terjadinya semua ini itu tidak akan terungkap kepada publik.
Kecurigaan Demokrat prosesnya emang apa yang terjadi?
tentu kan ketika membuat pansus tentu punya dasar berpikir
Justru itulah kita lakukan dengan pansus.
Karena ini kan masalahnya masalah besar.
Kalau seandainya masalahnya hanya katakanlah hanya miliaran, 100 miliar dan sebagainya, itu boleh saya dengan panja.
Karena sekali lagi kalau panja ini skopnya sangat kecil.

Tidak bisa melakukan rapat kerja dengan siapa pun.
Ya, dia itu hanya merakan rapat dengar pendapat saja.
Ya, dan sekali lagi tidak ada penguatan unsur hukumnya di situ.
Dan yang ketiga ya, yang saya ingin stres kembali.
Bahwa dengan adanya tiga panja ini seakan akan tumpang tindih nanti ini.
Nah, apakah tentunya akan lebih bagus kalau dalam satu institusi.
Ya, dalam satu institusi.
Ini di mana semua fraksi ikut terlibat.
Kemudian pertanggung jawabnya kepada pimpinan.
Jadi urgensinya pansus adalah?
Ya, karena masalahnya ini adalah masalah kasus yang besar.
Oke, yang kompleks.
Dan ini yang perlu.
Rakyat itu tidak tahu nih sekarang ada apa nih.
Ya kami hanya inginkan itu.
Jadi kalau itu terjadi tentunya rakyat akan mengerti seutuhnya.
Bagaimana prosesnya, sebenarnya siapa yang harus bertanggung jawab.
Bagaimana nih siapa siapa ya pelakunya dan sebagainya.
Oke, nanti kita tanya juga ke Bang Deddy Sitorus.
bang deddy tapi kita harus break terlebih dahulu
Termasuk saya akan tanya ke Anda, Bang Deddy.
Tadi soal tumpang tindih.
Sebetulnya kalau lintas komisi mengapa tidak pansus begitu kira-kira ya Bang Syarif Hasan.
Tapi dijawab nanti.
Kami akan kembali sesaat lagi.
Baik, Anda kembali di layar demokrasi.
Sebelum saya akan tanya soal tumpang tindih antara panja Komisi 3, Komisi 6, dan Komisi 11 ya Bang Syarif.
Coba kita lihat dulu ada tangkapan layar yang kami siapkan.
Ini soal kemudian bagaimana sikap istana menyikapi soal panja dan juga soal pansus.
Bisa lihat ya, Istana dukung Panja Jiwasraya.
Misinya sama dengan pemerintah.
Ada apa Bang Deddy Sitorus sampai kemudian tampaknya istana juga sejalan dengan Panja Jiwasraya?
Kenapa, Bang Deddy?
Ya karena prinsipnya yaitu tadi.
Kita menghindari redundancy.
Lalu menghindari ekses ekses yang sebenarnya akan menyulitkan proses penyelesaian itu sendiri.
Itu yang kita hindari supaya prosesnya berjalan efisien dan efektif.
Itu yang kita harapkan sebenarnya.
Soal kemudian bagaimana panja bisa membuktikan prosesnya.
Tadi kata Bang Syarif Hasan prosesnya, bukan output bahwa oke ada tersangka, oke kerugian negara.
Tapi proses ini supaya transparan dan tidak tertutup tutupi agar tidak ada dusta di antara kita, Bang Deddy Sitorus.
Apakah itu bisa dibuktikan oleh panja?
Dari laporan awal para direksi.
Tentang proses-proses yang terjadi.
Pelanggaran-pelanggaran GCG yang dilakukan oleh jajaran direksi.
Kita sudah tahu ya.
Lalu jauh sebelum itu kita sudah tahu kecurigaan soal window dressing.
Ya, makeup laporan keuangan itu sudah kita ketahui.
Sudah dilaporkan, semua sudah ada datanya.
Kalau mau transparansi yang setransparan transparannya tentu itu akan dibuka di muka pengadilan gitu.
Dalam proses hukum ya?
Jadi fakta hukum gitu loh. Oke.
Kita hindarkan ini kan membawa asumsi-asumsi, rumor-rumor, bisik-bisik yang nggak jelas.
Ke dalam persoalan ini.
Karena saya yakin kalau media merasa berkepentingan dengan proses apa namanya di Jiwasraya ini.
Tentu mereka akan mengawasi terus-menerus proses pengadilan yang terjadi.
Proses hukum yang terjadi.
Tinggal nanti teman-teman yang mungkin punya informasi.
Mungkin punya fakta hukum yang relevan.
Saya kira tinggal memanggil gitu ya.
Apakah kejaksaan misalnya Komisi 3 kami mendapat informasi ini bla bla bla.
Silahkan disampaikan gitu.
Nah, itu proses pengawasan oleh DPR.
Saya kira kita tidak perlu, tidak akan, tidak menutup peluang itu terjadi.
Jadi Bang Deddy Sitorus, kalau kemudian ada rekan rekan ataupun fraksi di DPR.
Katakanlah fraksinya Bang Syarif Hasan begitu yang tetap ngotot mau pansus.
Menurut Anda itu karena apa sebetulnya?
Itu hanya mereka yang bisa menjawab.
Itu kan hak politik tiap partai politik ya, fraksi di DPR.
Jadi kita tidak berandai-andai, tidak berasumsi.
Cuma kan terjadi perbedaan pandangan bahwa mungkin dari sisi Pak Syarif Hasan dan teman-teman di PKS itu bahwa ya ini biar gamblang lah.
Gamblang terbuka di publik gitu.
Nah, di sisi lain kita ingin menjaga proses hukum yang sudah berjalan begini advance.
Proses korporasi yang memerlukan apa namanya banyak kerahasiaan dan lokal.
Melokalisir masalah supaya juga tidak terganggu.
Sebenarnya di sana tujuannya sama.
Nanti ada pertanggungjawaban politik.
Saya yakin pada satu titik jika nanti misalnya proses holdingisasi atau restrukturisasi tidak mampu menyelamatkan Jiwasraya.
Ujungnya kan PMN, Pak.
Bisa jadi di sana gitu loh.
Nah, kekhawatiran Pak Sarif bahwa ini tidak akan setransparan transparannya.
Sebenarnya terbantahkan nanti ketika misalnya katakanlah ini jangan dipandang tumpang tindih.
Tapi Komisi 6, Komisi 11, dan Komisi 3 itu berjalan paralel, Pak.
Sesuai dengan ranahnya masing-masing.
Kita akan melihat, mencatat, ya, mengevaluasi seluruh proses korporasi.
Awal bagaimana ini ujung pangkalnya hingga kemudian muncul saving plan di.
Lalu terjadi ledakan polis di 2017.
Lalu ada keputusan memasukkan saham-saham itu di saham gorengan misalnya.
Kita sudah pegang itu semua.
Oke, jadi tidak perlu khawatir soal transparansi.
Itu yang Anda garis bawahi.
Oke, saya ke Bang Syarif.
Ya, saya rasa kita tidak harus khawatir.
Contoh ya, BPK sudah membuka datanya.
Jaksa juga sudah membuka sejelas-jelasnya.
Nah, makanya saya bilang jika teman-teman di Demokrat.
Dan di PKS punya data tambahan.
Punya temuan temuan awal.
Itu bisa dimasukkan.
Itu kan kita jaga juga, nggak kita lepas begitu saja.
Iya, tahan di situ Bang Deddy Sitorus.
Tanggapan Bang Syarif bagaimana? Silakan. Ya.
Saya menggarisbawahi.
Memang ini pandangan politik yang berbeda.
Sah sah saja dan saya hargai itu.
Tetapi bagi kami, bagi Partai Demokrat.
Bahwa dengan kasus yang sebesar ini.
Maka yang pantas itu adalah melalui pansus.
Karena dengan pansus itu skop pekerjaannya.
Wewenang dan tanggung jawabnya itu jauh lebih besar.
Dibandingkan dengan panja.
Sementara kalau panja ini kan yang akan ditangani ini.
Kasusnya terlalu besar.
Tapi kan ada tiga panja loh bang.
Ada tiga panja, tetapi kan berdiri sendiri kan.
Tetapi kalau di pansus itu.
Pada saat yang bersamaan itu bisa di.
Bisa ditelusuri secara transparan, ya kan?
Bisa dikejar secara transparan.
Dan semua fraksi akan terlibat.
Jadi sekali lagi kami menilai bahwa.
Dengan pansus itu akan lebih tepat.
Kalau kasus semacam Jiwasraya ini ditangani oleh pansus.
Nah, itulah yang kami perjuangkan.
Tetapi silahkan saja kami menyadari.
Kami menyadari bahwa fraksi kami.
Tidak sebesar dengan teman-teman yang lain.
Tetapi kami punya keyakinan bahwa.
Dengan pansus kita bisa membentuk pansus.
Dan tentu dengan syarat-syarat pembentukan pansus.
Coba ditandatangani oleh 25 orang.
Diusulkan oleh 25 orang dengan lebih dari dua fraksi.
Saya pikir itu kalau itu tercakup.
Sudah terpenuhi, kita bisa usulkan kepada paripurna.
Sebelum soal itu, saya mau tanya juga ke Bang Syarif.
Apa jangan-jangan kemudian Demokrat ngotot ini membuka ke pansus?

Kemudian sempat merasa agak jadi tertuduh begitu.
Apa yang disampaikan oleh Pak Presiden Jokowi waktu itu.
Bahwa ini terjadi 10 tahun yang lalu.
Jadi karena emosional karena apa sih, Bang Syarif?
Di samping yang paling penting adalah transparansi.
Biar rakyat semua tahu.
Biar rakyat semua tahu, jadi ada dua hal.
Transparansi, kedua sekaligus saya sampaikan tadi.
Bahwa ini juga sekaligus menepis.
Rumors-rumors yang terjadi di masyarakat.
Jadi lebih bagus begitu kan.
Sehingga kita semua lega.
Kalau yang salah.
Ya, diungkapkan bahwa yang salah itu siapa.
Kalau yang benar ya kita harus katakan itu adalah benar.
Sehingga rakyat juga betul betul bisa ada edukasi di dalam hal ini.
Nah, harapan kita tentunya.
Satu-satunya cara untuk mengungkapkan secara transparan ini kepada rakyat.
Ya lewat pansus.
Itu yang kami.
Pandangan politik kami demikian.
Oke, meskipun kemudian tadi Bang Deddy sudah katakan.
Transparansi itu bisa dibuka dalam proses peradilan nanti.
Apa yang beda? Kalau.
Kalau di pengadilan.
Itu kan ranahnya ranah hukum.
Kalau dibuka di pansus.
Semuanya terbuka di pansus.
Ya kan ranah politik.
Ya kan tentu akan berbeda.
Jadi kepentingan politik, Bang.
Memang kan ini arena politik.
Ini kan pandangan politik.
Di DPR kan pandangan politik.
Dan pandangan politik itu harus betul-betul.
Harus dibuka secara utuh.
Kita tidak perlu menunggu nanti.
Tetapi kita harus buka sekarang.
Nah, nanti apa yang sudah terbuka.
Yang dibuka di DPR tidak.
Tidak terungkap di eksekutif.
Atau di mana.
Itu bisa merupakan tambahan informasi.
Jadi saya pikir.
Ada baiknya memang mungkin dengan pansus akan lebih komprehensif.
Baik, Bang.
Tadi dikatakan karena ini masuk ranah DPR.
Menjadi ranah politik.
Tentu ada hal hal yang sifatnya politis.
Yang ini bisa dijawab lewat pansus.
Nah, tanggapan Anda bagaimana?
Termasuk tadi juga saya menyambung dari Bang Syarif Hasan.
Mengatakan apa ada sekitar 20-an anggota yang tanda tangan.
Lalu bisa jadi.
Artinya Demokrat masih mau ini dibentuk pansus juga?
masih tetap bertuang
Dijawab nanti, kita harus break. Kami.
akan segera kembali sesaat lagi
terima kasih pak

dpr juga sebagai lembaga politik

bagus juga untuk dpr
Tapi kalau kita bicara soal.

Karena ini juga kemudian.
tapi kita sudah berbincang
kita sudah berbincang
Apa ya?
karena kita sudah berbincang
Ini.

Secara politik bagaimana bisa membuktikan bahwa tidak hanya kemudian siapa tersangkanya.
Tapi bagaimana proses itu berjalan, pada kapan kemudian Jiwasraya betul-betul mengalami pembengkakan begitu, itu bagaimana, Bang?
Ya, pertama saya ingin sampaikan dulu ke Pak Syarif Hasan bahwa Pak Jokowi tidak pernah menyeret-nyeret Pak SBY ke persoalan ini.
Yang terjadi adalah Pak Jokowi mengatakan sudah bermasalah dari 10 tahun sebelumnya.
Jadi sebenarnya bukan 10 tahun sebelumnya, bahkan dari mulai kita krismon itu pun sudah masalah karena dia cairkan deposit apa namanya falasnya.
Tapi kan kemudian kita tahu tahun 2008 itu Pak Sofyan Djalil sebagai Menteri.
BUMN itu mengajukan permintaan PMN sekitar 5,7 triliun kepada Ibu Menteri Keuangan.
Dan pada saat itu tahun 2009 ya setelah diminta audit oleh Ibu Sri Mulyani itu ditolak oleh Kementerian Keuangan.
Jadi di situ pun dia sudah punya masalah besar.
Lalu kan kemudian di situ yang mereka melakukan revaluasi, bancassurance, ya, lalu kemudian apalagi itu ada penjaminan kembali asuransinya.
Sehingga kemudian dia terkesan surplus.
Tapi kan sebenarnya itu kan surplus makeover apa namanya LAPKU aja, laporan keuangan.
Lalu itulah yang kemudian membuat dia bisa menghasilkan produk saving plan karena bukunya kelihatan bagus gitu loh.
Jadi ini bukan mempersalahkan presiden pada saat itu, tapi mengatakan bahwa ini memang sudah lama bermasalah gitu loh.
Nah, itu yang sebenarnya ingin disampaikan. Cuma kan langsung dipolitisasi bahwa Pak Jokowi menyalahkan Pak SBY.
Tidak, gitu ya, itu yang pertama.
Lalu yang kedua benar.
Namanya parlemen itu lembaga politik gitulah.
Dan itu hak partai politik mana pun untuk mengajukan langkah yang mereka anggap apa namanya sesuai dengan apa yang mereka pikirkan gitu.
Nah, sementara kan di sisi lain nanti itu kan hitung hitungannya ya sudah.
Karena pada saat ini, pada titik ini kita percaya proses penegakan hukum, proses penyelamatan dana nasabah dan jiwasraya itu berjalan.
Prosesnya transparan gitu.
Tiga komisi di DPR itu mengerjakan tugas masing-masing.
Komisi 11 memeriksa apa namanya OJK ya, lalu apa namanya itu akuntan-akuntan yang terlibat dalam apa namanya laporan keuangannya Jiwasraya.
Di Komisi 3 proses-proses hukumnya.
Di kita itu proses korporasinya.
Jadi sebenarnya semua berjalan.
Memang tidak dalam satu panggung yang besar.
Memungkinkan terjadinya bias-bias dalam proses yang dua lain.
seperti pansus maksud anda ya
Hukum dan proses korporasi.
Itu yang kita jaga sebenarnya.
Bang Syarif, tanggapan Anda bukan menyeret-nyeret dan sebagainya.
Ya, saya pikir kalau memang sudah statementnya demikian, ya saya cukup hargai.
Tetapi ada satu yang tertinggal bahwa memang pada saat awalnya ada permasalahan di Jiwasraya, tetapi sempat ditangani.
Ini di era Pak SBY?
Iya, di era PSB.
Sempat ditangani dan cukup defisitnya rendah sekali.
Rendah sekali dan kemudian membengkak kembali.
Nah, membengkak kembali artinya ada terjadi lagi suatu proses yang tidak transparan pada saat di atas tahun 2016 ke atas.
Oke, artinya di pemerintahan Pak Jokowi.
Nah, yang penting bagi kami adalah transparansi.
Kalau kita bisa misalnya di sisi lain.
ada yang mengatakan
Ada yang mengatakan sekian.
Tentu di sisi lain ada yang mengatakan tidak demikian.
Nah, sebaiknya kalau supaya ini juga bisa clear enough.
Bisa menjadi ada pencerahan, ada pun ada fakta informasi yang betul-betul valid.
Nah, tentunya lebih bagus kalau lewat pansus.
Kalau dengan pansus kan semua kan terbuka kan.
Tidak ada saling arguable di antara partai politik atau apa pun mana pun.
Nah, sekali lagi ya saya pikir itu lebih bagus.
Lebih netral saya pikir.
Dan lebih terbuka, lebih transparan karena semua pihak siapa pun yang dipanggil.
Siapa pun yang dipanggil harus datang ke pansus.
Jadi, nah kalau panja kan tidak bisa melakukan hal hal yang dilakukan oleh pansus.
Nah, tetapi itulah pandangan politik dari masing-masing.
ya itu hak konstitusional
Hak konstitusional kita hargai.
Begitupun juga kami menyadari.
Kami menyadari bahwa kalau kami tetap menginginkan pansus dan memenuhi persyaratan untuk mengajukan pansus ke paripurna.
Ya, Partai Demokrat tahu bahwa kami juga tidak memiliki kekuatan secara yang solid untuk disetujui sebagai pansus DPR.
Oke, tapi tadi Bang Hinca, Sekjen Anda mengatakan masih ada upaya secara
Kalau toh upaya itu kita lakukan, itu sah sah saja.
Terbuka mekanisme yang tersedia untuk kami membuat pengusulan pansus.
Cukup ditandatangani oleh 25 orang anggota, lebih dari dua fraksi kita ajukan ke paripurna.
Namun kami juga sadar begitu kami saat kami diajukan ke paripurna, kami akan menghadapi teman-teman yang tidak setuju dengan pansus itu cukup besar.
Nah, di sinilah salah satu halangan ataupun handicap dari Partai Demokrat untuk mengusulkan pansus.
Tetapi lagi-lagi kami tidak akan berhenti sampai sekarang dan kami akan.
Belum belum dan juga tidak menyerahkan nama ya ke panja ya?
Sampai hari ini, Pak?
Dan kami akan terus mengupayakan agar keinginan rakyat itu untuk menerima informasi yang lengkap, apa sebenarnya yang terjadi, bagaimana prosesnya terjadi, transparansi ini apakah sesuai dengan governance yang kita anut.
Tentunya itu ya kami akan perjuangkan.
Upaya upaya untuk membentuk, untuk kemudian bisa terwujud pansus tetap dilakukan oleh Partai Demokrat?
Kita lihat nanti perkembangannya, tetapi terbuka, sangat terbuka.
kesempatan untuk melakukan.
Bang Deddy Sitorus, masih ada upaya untuk mengangkat ini menjadi pansus Jiwasraya.
Tanggapan Anda terakhir, Bang.
Ya silakan ya, namanya upaya, kita juga mengalami kok, tapi itu sah-sah saja ya.
Saya kira cuma dari sisi pandang kita, kita biarkanlah aparat hukum bekerja, kemudian aparat pemerintah melalui Kementerian BUMN bekerja.
Jika ada yang kurang.
Ada informasi tambahan yang kita punya tapi tidak terungkap di persidangan misalnya.
Itu yang akan kita sampaikan dan kita dorong kejaksaan untuk melakukan itu.
Yang kita hindari adalah menjadikan rumor politik yang tidak jelas asal usulnya, ya, membawa bawa ini ke pemilu, ke istana, segala macam.
Dijadikan isu publik yang tidak jelas juntrungan. Ini yang kita juga salah satunya yang kita harap tidak terjadi.
Jadi bicaranya fakta hukum gitu.
Karena sulit ketika di panggung yang sudah sangat politis, yang apalagi kesan politisasinya sangat kuat.
Membedakan antara fakta hukum dengan fakta rumor itu agak sulit.
Jadi kita berharap supaya situasinya kondusif karena ini berbeda dengan situasi situasi sebelumnya.
Di mana pemerintah dalam hal ini aparat kejaksaan dan BUMN sangat responsif gitu.
Bahkan jauh melebihi ekspektasi kita begitu.
Tapi yang jelas apa pun bentuknya.
Ataupun panja dan segala upaya politik di akrobat politik di Senayan terkait dengan kasus Jiwasraya.
Tapi yang jelas tujuan utamanya jangan sampai terkaburkan ini.
Bang Deddy dan juga Bang Syarif, bahwa ini untuk mengungkap dan menyelamatkan dana nasabah yang mengalami kerugian.
bagaimana bang syarif dan juga pak dedy
Bang Syarif dulu terakhir.
Ya, tentunya yang penting juga saya kata setuju apa yang disampaikan Mas Rehar itu bahwa yang penting kita bisa menyelamatkan nasabah.
Kemudian BUMN nya bisa sehat kembali.
Dan syukur-syukur, syukur-syukur kalau transparansi itu bisa diungkapkan.
Begitu tetap ya.
Governance itu bisa di governance dan transparansi itu bisa diungkapkan secara penuh oleh pansus ataupun panja.
Kita harapkan dan tentunya rakyat kita serahkan kepada rakyat.
Apakah puas dengan kinerja itu?
Ya tentunya karena kan kita ini kan.
Perpanjangan tangan daripada rakyat.
Jadi apa yang menjadi ekspektasi rakyat ya tentu harus kita penuhi.
saya pikir itu
Bang Deddy, ada ekspektasi.
Artinya kalaupun jadi hanya di panja, tentu kami tetap akan mengawal bagaimana ini bisa betul-betul terbongkar.
Dan paling penting adalah membuka ini secara transparan.
Tanggapan Anda, Bang, terakhir.
Fraksi PDI Perjuangan ya itu berkomitmen.
Ya, tidak akan berusaha menutupi apa pun di dalam persoalan Jiwasraya ini.
Sepanjang itu mempunyai fakta dan akurasi yang kuat.
Ya, jangan hanya melempar-lempar isu, itu yang kita tidak mau.
Dan pemerintah juga dengan komitmennya.
Ya, Pak Jokowi sudah berkali-kali ngomong.
Menteri BUMN sudah berkali-kali ngomong.
Akan bongkar sampai ke akar-akarnya.
Jadi kalau teman teman di luar fraksi atau di luar koalisi pemerintahan punya data dan punya fakta.
Saya kira diungkapkan saja ke publik gitu.
Tidak perlu pansus pun saya kira bisa dilakukan gitu.
Karena kita juga sama-sama butuh transparansi dan butuh mempertanggungjawabkan apa yang kita lakukan kepada rakyat gitu.
Oke baik, terima kasih Bang Deddy Sitorus, Bang Syarif.
Terima kasih sudah hadir di layar demokrasi.
Diskusi yang sangat menarik.
Tentu lagi-lagi kepentingan kita adalah kepentingan publik adalah ini betul-betul terbongkar.
Tidak hanya kemudian hanya sebagai panggung politik semata.
Terima kasih banyak Bang Syarif dan juga Bang Deddy Sitorus.
Kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi menarik lain, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.